Kita awali dengan perkembangan kasus kopi bersianida yang menewaskan, mungkin Indra masih ingat, Wayan Mirna Salihin.
Kejaksaan Tinggi Jakarta kembali menolak berkas perkara tersangka Jessica Kumala Wongso.
Yang diserahkan penyidik Polda Metro Jaya untuk kedua kalinya pada 22 Maret lalu.
Karena penuntut umum menilai berkas yang diajukan polisi belum cukup lengkap untuk diajukan ke pengadilan.
Kejaksaan telah memberikan rekomendasi untuk penyidik kepolisian mengenai kelengkapan berkas perkara Jessica.
Namun hingga pelimpahan berkas kedua, rekomendasi tersebut belum dipenuhi oleh penyidik.
Tim jaksa memiliki waktu hingga 4 April 2016 untuk mengembalikan berkas perkara tersebut ke kepolisian.
Kepolisian memiliki waktu yang sama, yaitu 14 hari untuk melengkapi berkas perkara kasus Wayan Mirna ini.
Tim penyidik harus melengkapi yaitu.
Terutama itu keterangan saksi, keterangan ahli, surat, petunjuk, dan keterangan.